Tante tidak bermaksud seperti itu, tapi tante sudah menganggap kamu seperti anak tante sendiri. Maaf ya, Candy. Oh, nggak apa-apa kok Tante, justru. Ada untungnya juga tinggal di rumah mungil. Kamarnya cuma satu.
Sehingga aku dan Candy harus satu tempat tidur. Tidur bisa berpelukan, seperti ibu dan anak betulan. Enaknya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku harus menghiasnya besok supaya lebih indah dan Candy bisa lebih betah.
Kamu nyuci baju Tante? Oh, nggak apa-apa kan, Tante? Candy nyucinya hati-hati kok, nggak luntur. Bukan itu, Candy. Tapi maksud Tante, kamu masih terlalu kecil, biar Tante aja yang nyuci semuanya.
Ya. Loh, kalau di panti asuhan, Candy itu termasuk anak yang besar. Soalnya kan Candy harus bantuin nyuciin baju adik-adik. Kamu anak yang baik, Candy. Nah, karena kamu baik, Tante punya hadiah buat kamu. Yuk. Hadiah? Iya. Wah, ya ampun Tante bagus banget. Ya ampun, lucu banget ada bonekanya lagi Tante. Suka banget Tante. Oh iya, Tante dapat uang dari mana? Katanya kan Tante nggak punya uang. Ah, ada, Tante ada uang, tapi ya nggak banyak. Ah, Tante menghadiahkan ini semua buat kamu, biar kamu
Tambah semangat menjalani hidup. Candy tahu. Tante pasti jual gelang perhiasan Tante.
Tapi kan menurut Tante ini sangat penting sekali untuk kita berdua biar kita tambah semangat.
Tapi tante harus janji, tante nggak boleh jual gelang perhiasan lagi ya.
Kenny kan sudah pergi, Den.
Candy sudah diusir sama tuan.
Tuan gak suka kalau ada Candy di rumah ini.
Jadi tadi udah diusir.
Aduh, pergi ke mana, Mbok?
Tadi Nyonya telpon dan ngasih alamat ini.
Kalau Den Terry mau nyari nyonya, datang aja ke alamat ini.
Yaudah deh, Mbok. Aku pergi dulu ya.

Ken, kamu ngapain di sini?
Seharusnya kamu tuh ngapain di sini?
Pakai ngintip-ngintip rumah orang segala, nggak sopan tau.
Loh, orang aku ke sini mau nyari alamat syuting kok.
Oh, jadi Mas ini aktor ya?
Mas, saya bilangin ya, kalau mau cari lokasi syuting bukan di sini.
Tuh, tanya aja sama kelurahan sana.
Eh, Ken, Ken, Ken, Ken.
Ken, tunggu Ken.
Iya kan sebenarnya.
Sebenarnya aku ke sini bukan mau nyari alamat syuting.
Tapi emang aku mau ke rumah kamu, Ken.
Dari kemarin tuh aku tuh nggak bisa ngelakuin apa-apa, Ken.
Soalnya kamu masih marah sama aku.
Oh iya Ken, kata Mbok, kamu minggat sama Tante Indri ya?
Iya, aku tinggal di sini sama mama kamu.
Kamu tau gak sih, Teh, ternyata Tante Indri tuh orangnya baik banget.
Ken, aku masih nggak percaya.
Padahal kamu kan pernah lihat aku pas aku berantem sama Tante Indri kan?
Aduh, Terry, aku tuh yakin banget kamu tuh sering berantem sama Tante Indri.
Karena kamu sama Tante Indri itu belum saling kenal.
Makanya kan kerjaannya kesal-kesalan terus, akhirnya berantem terus di rumah.
Coba kalau misalnya udah saling pengertian.
Pasti kamu akan sayang banget sama Tante Indri, Terry.
Yaudah masuk yuk.
Iya, Mama kebetulan bawa makanan nih. Kelihatannya cukup untuk kita bertiga.
Kamu belum makan kan, Terry?
Kamu tuh apa-apaan sih, Ter?
Kayaknya kamu tuh harus sering-sering sini deh.
Soalnya suasana di rumah tuh jadi rame ya kan, Tante?
Lagi pula kan kalau ada kamu.
Ada yang bantuin aku nyuci piring.
Aku udah kenyang. Aku pulang dulu ya.
Kok kamu buru-buru, Ter?
Ken, aku duluan ya.
Kamu kenapa, Terry?
Ya Allah, tangan kamu kenapa kok?
Aduh, maafin Mama ya, Terry.
Mama lupa ngasih tahu kalau kursi itu rusak.
Mama cuma benerinnya asal-asalan pakai paku.
Kamu tunggu sini ya, Terry.
Mama ambilin perban sama obat merah.
Tunggu di sini sebentar.

kalau gitu aku bisa pulang
Tante bentar ya.
Ter, tunggu, Ter.
Kamu tuh apa-apaan sih, Ter?
Sikap kamu sama Tante Ingrid itu tadi keterlaluan.
Kamu bilang kamu mau bersikap baik sama dia.
Ken, jangan paksa aku, Ken.
Aku tuh udah coba, tapi aku nggak bisa.
Bener-bener gak bisa, Ken.
Bohong! Aku tuh yakin kamu tuh bisa, Ter.
Aku tuh bisa lihat, Ter, dari tatapan mata kamu.
Sebenarnya kamu tuh juga tersentuh kan?
Perhatian Tante Indri.
Tapi tiba-tiba kamu tuh bangun tembok yang tinggi di hati kamu.
Supaya Tante Indri nggak bisa masuk dalam hati kamu.
Lo tuh gimana sih, Ter?
Udah deh, Ken.
Aku tuh udah lama hidup dalam kebencian.
Aku bakalan coba untuk baik sama dia.
Pokoknya kalau sikap kamu sama Tante Indri gitu terus.
Aku nggak mau ketemu sama kamu lagi.
Kenapa sih kamu selalu
Bersikap seperti itu.
Apa kamu nggak tahu?
Walaupun kamu tidak lahir.
Dari rahim mama.
Kenapa kamu selalu menolak?
Tante nangis mikirin Terry.
Tante tenang aja.
Walaupun Terry itu orangnya keras.
Tapi sebenarnya hatinya lembut kok, Tante.
Suatu saat nanti Terry pasti.
Bakalan baik sama tante.
Kalau dia nggak mau berubah-berubah.
Lihat aja aku marahin dia, Tante.
Kamu anak mama yang paling baik, Candy.
Anak mama.
Seperti itu, tapi tante sudah.
Tante sendiri. Maaf ya, Candy. Oh.
Baru pertama kali ini ada yang bilang anak mama ke Candy.
Rasanya nyaman banget ya, Tante.
Kamu memang anak Mama, Candy.
Kamu memang anak mama.
Bila waktunya sudah tepat nanti, Mama akan katakan semuanya ke kamu.
Jadi sampai sekarang belum ada yang dapat kabar soal Candy?
Kasian ya Candy.
Aku juga gak percaya kalau Candy yang ngejelakain Lisa.
Orang semua bukti itu mengarah ke Candy.
Jadi ya Om Radit dan Tante Diana juga mengira kalau Candy yang ngelakuin ini semua.
Dan kita tuh sama sekali nggak bisa ngelakuin apa-apa buat nolongin dia.
Syukurin, Lisa gitu loh.
Biarpun mereka nggak percaya, mereka nggak bisa berbuat apa-apa.
Temen-temennya Candy tuh pada gak percaya.
Kalau Candy itu kerjain gue.
Tapi buktinya udah jelas kok.
Eh, saya tahu ya.
sampai jumpa lagi